Seorang pesepeda tertabrak sebuah mobil dari arah belakang di Bundaran Hotel Indonesia, Menteng, Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Korban sempat terpental dan nyaris tertabrak mobil lainnya, sementara pelaku langsung kabur.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Sambodo Purnomo Yogo mengatakan,
Pengemudi mobil yang juga pelaku tabrak lari berhasil diamankan di rumahnya pada Jumat malam.
Pelaku kini tengah menjalani pemeriksaan di Subdit Gakkum Polda Metro Jaya.
Kalau itu kan memang sudah jelas, artinya mereka melanggar rambu dan marka, ya, pasal 289.
Ayat 1. Tentu kalau nanti ini sudah kita permanenkan, sudah betul-betul sudah sempurna jalurnya.
Sudah ada rambu dan markanya, kita akan tegakkan secara tegas terhadap kendaraan sepeda motor yang masuk ke jalur sepeda ini.
Sementara itu, menanggapi insiden kecelakaan yang terjadi.
Salah seorang pesepeda berharap agar Pemprov DKI Jakarta memperbanyak jalur khusus sepeda. Ya, untuk
Aparat lebih diperhatiin aja ya untuk jalur-jalur khususnya ya. Paling nggak ada jalur khusus lah untuk sepeda. Memang sebagian udah ada, tapi kan belum semua. Tepat di belakang saya di kawasan Bundaran Hotel Indonesia, di
Kecelakaan lalu lintas terjadi antara pesepeda dengan pengendara mobil sedan yang melintas di kawasan Bundaran Hotel Indonesia. Bisa dilihat di belakang saya memang tidak ada jarak sama sekali antara pesepeda dengan pengendara mobil yang melintas. Hal ini yang membuat kecelakaan lalu lintas kerap terjadi di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Sudah sepatutnya memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan atau menyediakan batas pembatas antara pesepeda dengan pengendara mobil.
Untuk menjaga para pesepeda dan juga pengendara untuk menghindari kecelakaan lalu lintas. Rizky Ihtiar.